Aksi damai buruh yang damai ternoda dengan ulah sejumlah buruh dari Serikat Pekerja Logam Elektronik Mesin.
Serikat Pekerja Seluruh Indonesia yang membakar puluhan karangan bunga di depan Balai Kota Jakarta.
Banyaknya karangan bunga yang dibakar serta terbuat dari material yang mudah terbakar membuat api membesar.
Tidak ingin api semakin membesar, petugas Satpol PP dan pemadam kebakaran tak hanya memadamkan api,
Mereka juga menyingkirkan sejumlah karangan bunga yang belum sempat terbakar.
Pembakaran diduga karena kebijakan pemerintah Provinsi DKI dianggap massa tidak berpihak pada buruh.
Puluhan ribu buruh melakukan aksi jalan kaki dari Monas menuju titik utama Istana Merdeka.
Meski tuntutan terus disuarakan tiap tahun, para buruh mengklaim nasib mereka lebih buruk dibandingkan tahun sebelumnya.
Sejak Senin pagi sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat, buruh gabungan dari KSPI, KSPSI, FSPMI hingga Aliansi Buruh Migran Perempuan.
Berkumpul di depan patung Arjuna Wiwaha Monas, Jakarta.
Serta menolak upah murah.
Massa dari Jakarta, Bekasi, Karawang, Banten, dan sekitarnya merasa aksi May Day yang dilakukan dari tahun ke tahun belum berdampak.

Sudah ada Desi Aritonang di kawasan Patung Kuda Jakarta Pusat dan Rangga Umara di Surabaya.
Kita ke Desi terlebih dahulu.
Desi, buruh mengklaim tahun ini nasib
Mereka lebih buruk dibandingkan tahun sebelumnya.
Tuntutan terus disuarakan.
Bagaimana Anda memantau jalannya aksi untuk hari ini?
Iya Elvira, masih dari kawasan Patung Kuda Arjuna Wiwaha.
Di sini sampai pukul 2.30 sore ini masih terus dipadati oleh ratusan ribu buruh.
Yang berada memadati merayakan Hari Buruh Internasional 2017.
Tadi negosiasi masih berjalan alot untuk mereka bisa menembus kawasan Ring 1 Istana Negara.
di mana ada buruh yang berada di bawah
di mana ada buruh yang berada di bawah

Yang dipasang di sepanjang depan Kementerian Pariwisata hingga pagar Monas.
Dan mereka sampai sore ini setelah selesai makan siang, setelah selesai berorasi dan juga beristirahat nyanyi-nyanyi.
Melakukan kebahagiaan di hari buruh yang mereka rayakan pada hari ini.
Mereka akan terus mencoba katanya menerobos pagar berduri tersebut apa pun caranya untuk bisa sampai ke Istana Presiden.
Dan di sebelah saya sudah ada Presiden Konfederasi Serikat Pekerja.
Indonesia atau KSPI Said Iqbal.
Selamat sore Pak, sampai sore hari ini terus semangat buruh untuk bisa terus menuju ke sana.
Apa Pak? Apakah mungkin akan ada tindakan anarkis untuk menerobos pagar berduri tersebut?
Yang perlu dipahami, aksi buruh May Day pada hari ini ke istana itu sudah diberitahu ke Mabes Polri.
Dan sesuai Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1998, Mabes Polri sudah memberikan tanda terima.
Dengan memberikan tanda terima di mana lokasi aksi adalah di istana dengan titik kumpul patung kuda.
Itu sudah tidak ada alasan pihak kepolisian untuk menyekat para buruh untuk bergerak ke istana.
Karena bagi buruh, dalam May Day itu sebagaimana buruh-buruh di dunia adalah menyampaikan isu-isu perjuangannya.
Pada hari ini adalah Hosjatum, hapus outsourcing dan pemagangan, janya jaminan sosial, jaminan kesehatan gratis seluruh rakyat.
TUM tolak upah murah, cabut PP 78 sebagai biang kerok daripada upah murah.
Oleh karena itu kita minta pihak kepolisian kooperatif, karena kami sudah mendapatkan surat tanda terima sebagai sahnya aksi-aksi May Day.
Tapi kita tahu Pak Presiden Joko Widodo juga tidak ada di istana, beliau sedang pergi ke Hong Kong untuk kunjungan kenegaraan.
Gimana sikap Bapak? Masih akan terus menerobos pada siang hari ini, Pak?
Tidak penting sebagaimana May Day, May Day, May Day yang lalu, bahwa kita harus diterima oleh Presiden.
Seluruh dunia tidak harus aksi-aksi buruh di May Day diterima oleh pejabat negeri, presiden atau perdana menteri.
Tapi yang paling penting adalah sebuah simbol, simbol kekuasaan di Indonesia, Istana Presiden.
Di situlah dengan bantuan media, cetak, elektronik maupun online, pesan-pesan May Day itu disampaikan.
Berpulang kepada pemerintah, dalam hal ini presiden atau perdana menteri di beberapa negara.
Mau mendengar nggak isu Hos Jatum ini?
Karena ini isu yang berulang-ulang dan 2 tahun pemerintahan yang sekarang jauh lebih buruk daripada pemerintahan-pemerintahan sebelumnya terhadap perlakuan dan perlindungan serta kesejahteraan.
Seandainya nanti tidak bisa untuk bisa menerobos kawat berduri tersebut, Pak, dan juga ada syarat dari ketentuan demonstrasi bahwa sampai pukul 5 sore nanti udah harus bubar, Pak.
Apa yang harus dilakukan? Bagaimana mencegah buruh ini bisa bertindak anarkis?
Seperti yang tadi kita tahu ada pembakaran karangan bunga di Balai Kota, seperti apa, Pak?
Pembakaran di Balai Kota itu kan hanya bunga-bunga, sekalian bantuin gubernur lah membersihkan sisa-sisa bunga-bunga.
Ya kan, itu juga membantu. Itu bercanda.
Kekesalan dan kemarahan di tengah terik matahari, di mana pihak polisian tidak kooperatif, membuat kita juga menjadi marah.
Dan kami akan tetap kooperatif, damai, dan tertib.
Baik, terima kasih Pak Said dan semoga host.
Tahun.
Ini bisa segera direalisasikan pemerintah. Ya, Elvira, demikian yang bisa kami sampaikan saat ini dan nanti kami akan update lagi di pukul
15.35 untuk CNN. Baik, Desi, terima